Sekarang kamu siramin semua tanaman yang ada di sini.
Kalau enggak mukamu tak siram lagi, mau kamu?
Galaknya itu loh.
Nggak ketulungan.
Dulu jadi istri, sekarang jadi mantan.
Kamu masih galak.
Bisa aja gue.
Ojo ngedumel, kerja.
You? I'm Rama from Indonesia.
Aku juga bisa bahasa Indonesia.
Hi Angeli, nice to meet you.
Dan ini Bani.
Hi Bunny, so cute. So?
Ya, saya ke sini mau ketemu dengan Pak Nagraj.
Apa betul ini rumah Pak Nagraj?
Dia ayah aku.
Bisa saya ketemu dengan beliau?
Kalau gitu silahkan masuk dulu.
Pintu selalu terbuka untuk tamu.
Karena tamu adalah raja.
Terima kasih, Angeli.
Kalau gitu aku panggil ayah dulu ya.
Dengan suling sakti ini.
Aku akan menaklukkan.
Semua ular siluman.
Yang ada di seluruh dunia ini.
Akan kujadikan budak-budakku.
Ada apa kamu ke sini?
Itu ada yang mencari ayah.
Katanya dari Indonesia.
Itu kenalan ayah.
Ada aku suruh tunggu di rumah.
Selamat malam, Pak Nagraj.
Selamat malam, Pak Nagraj.
selamat malam pandagraci
Bukan kamu yang menang.
Tapi aku, Rendra.
Jimat itu hanya berfungsi menyerap racun saat kamu memakainya.
Nyuruh Rama ke India cuma untuk nyari pawang ular yang gak jelas itu.
Papa yang gak ngerti.
Ada ular yang mengancam kita.
Mengancam keselamatan keluarga kita, Pa.
Kita membutuhkan pawang India itu.
Apa sih pakai pawang ular segala?
Gak ada itu, mah.
Papa yakin ular yang ditaklukkan sama pawang ular itu.
Semua bisa sama taringnya itu udah dibuang, Ma.
Mereka itu semua penipu.
Demi Tuhan, Pa.
Mama lihat dengan mata kepala mama sendiri.
Ular itu berubah jadi perempuan.

Waktu mama bikin kopi buat papa.
Berarti dia masih hidup? Yang masih hidup siapa ya, Pak?
waktu mama bikin kopi buat papa
Ular itu. Putri siluman ular itu masih hidup.
Putri siluman ular.
Maksudnya, Pak? Ya, siluman ular itu.
Nyata, bukan cuma dongeng.

putri sileuman ular
Siluman ular. Benar.
Dulu kakekmu Rendra pernah datang.
Ke sini dan mengajak.
Ular siluman itu.
Siluman ular itu yang telah membunuh.
Kamu tuh ngapain di sini sih? Ngapain?
Aduh, aku tuh gak bisa kerja kalau ada kamu, Bambang.
Tuan Nyonya Nengse itu justru nyuruh saya kerja lagi di sini.
Karena Den Rama itu lagi pergi ke India cari pawang siluman ular.
Aduh, ini mesti otakmu nih yang ngeracunin nyonya ya.
Sumpah saya enggak ya, saya enggak mempengaruhi saya.
Ah, udah gak usah sumpah-sumpah, Bambang. Mesti.
Mbok sing sopan sedikit, Mas.
Sebenarnya saya.
Sekarang kamu siramin semua tanaman yang ada di sini.
Kalau enggak mukamu tak.
Wong kok ya masih galaknya kayak begitu.
Galaknya itu loh.
Nggak ketulungan.
Dulu jadi istri, sekarang jadi mantan, kamu masih galak.
Kalau laki-laki, oh, tak.
Bisa aja gue.
Ojo ngedumel, kerja.
ia kaya biasa banget
Kali ini harus ada yang mati.
Jangan-jangan ini adiknya Rama.
Kamu adalah mangsaku yang berikutnya.
Aku pastikan kematianmu tidak akan lama lagi.